Sedikit bicara. Ya. Kami berani begini.
Karena kami bikin dari bawah itu produk.
Kita masih menunggu proses dari hasil yang didapatkan dari tim.
Tim yang kita bentuk, kemudian juga di backup oleh Polda Sulawesi Selatan.
Seperti itu. Dan komitmen kami kalau itu benar.
Kalau itu betul, maka kita akan proses sesuai dengan aturan yang berlaku.